Tang, dia naik, tang, jatuh. Oke, coba lagi. Lihat ya. Lemah, begitu ya.
Ya. Keluarkan sedikit kasih.
Kau agak ada kuncian-kuncian.
Masuk lagi di sini.
Sini lo berdua.
Nah, lu berdua.
Gue udah kasih tahu semuanya.
Dan gue rasa kalian udah siap.
Untuk menjajal ilmu tadi.
Bertarung di jalanan.
Siap. Kampas rem teh beak, iraha rek.
Teh oge tinggal tilu. Abah. Neneng. Abah. Abah. Iya, Abah ih. Naon sih, Neng? Neng teh lupa ngasih tahu kalau besok teh Neng teh ada balapan di Bandung.
Neng bukannya masih ada UBS besok?
Ujian buntut semester.
UAS, ujian akhir sekolah.
Saya itu bahasa Indonesianya.
Atuh kumaha Neng atuh? Soal Indonesia mah sarua.
Ya tapi kan besok hari terakhir, Bah.
Ih, Abah, ya enggak lah. Lagian kan Neng udah lama gak ikut kejuaraan.
Bah, sudah bah, jangan dihalang-halangi kalau anak teh punya hobi ya.
Nah, Abah juga akan bangga kalau Neng Raya teh jadi juara.
Sok hebat. Kumaha tah? Pasti bangga pisan Abah.
Nya tuh. Namanya juga Neng Raya.
Anak siapa dulu?
Anak Abah Rama.
Sebentar, ini salah nih.
Bilang anak Abah Rama kalau ngomong jangan pakai gituan atuh.
Ini mah Neng Raya anaknya Abah Rama.
Abah kok abah nggak izinin nih, Neng.
Nangis nih. Nanti Neng gak mau sekolah.
Neng nggak mau makan. Neng, Neng, Neng, ya, ya.
Udah, Neng boleh pergi lah, sok.
Alhamdulillah, iya Abah paling baik deh.
Nanti jadi besok Neng pulang sekolah mau langsung ke Bandung.
Soalnya Neng mau latihan dulu.
Tapi Neng janji ya, Neng.
Neng jangan pernah bilang apa-apa mengenai ini ke Kemod ya.
Nanti dia nyusul ke Bandung lagi.
Iya, Neng janji gak akan bilang ke Mondi.
Kamu teh juga ikan cucut gitu, naon?
Iya, ate lirung. Aduh.
Eh, lauk julung-julung ya.
Wah, ini mah ya Kang Kalikong ya.
Neng, tidak baik di depan orang lain kamu kong kali.
Kong. Ih, kan abah bukan orang lain.
Bukan King Kong juga.
Ya, ya kalau King Kong mah.
Tapi Abah jangan marah ya.
Abah itu sebenarnya baik.
Soleh, pangkasepna.
Ngan hanjakal abah teh bedegong, keras kepala.
Aduh, jadi inget pepatah saya teh, Bah.
Sayangilah musuhmu karena akan memberitahu kelemahanmu.
Nah, ieu mah.
Kena kasih Neng Raya.
Kan si Neng teh anak Abah.
Tahu kelemahan Abah.
Lex, kita harus mulai gerak cepat, Lex.
Kita harus buru-buru ngenalin nama geng baru kita, Lex.
Oke, apa yang kita harus lakuin sekarang?
Kita harus taklukkan tongkrong-tongkrongan yang di wilayah ini.
habis itu sekalian kita berkumpul
Kalau bisa kita tarik mereka menjadi anggota baru kita.
Oke, kayaknya lu benar-benar serius dengan geng motor kita baru ini.
Sekarang juga kita samperin mereka.
Sekalian kita ambil jaket-jaket yang gue udah pesan.
Kali aja udah selesai. Oke. Oke.
Tua lo. Tunduk sama geng gue.
Kalau misalnya enggak.
Gue akan habisin lu semua.
tunggu sama geng gue
Ngapain tuh orang?
Gue mau ngomong sama lo sekarang juga, detik ini juga, di tempat 300 meter di depan lo.